Hari ini Partai Pemenang Pemilu PDI Perjuangan merayakan hari ulang tahunnya ke-50 di Jakarta International Expo Kemayoran, Jakarta Pusat.
Dalam pidatonya, Ketua Umum PDI Perjuangan Megawati Soekarno Putri menyinggung soal pengumuman calon presiden hingga peran partainya dalam karir politik Presiden Joko Widodo. Pak Jokowi kuwi ngono lho, mentang-mentang. Lah iya, padahal Pak Jokowi kalau nggak ada PDI Perjuangan juga aduh kasihan dah. Oh. Bu Mega dalam
Meskipun namanya sudah di kantongnya Bu Mega.